Setelah kurang lebih 2 bulan ditetapkan sebagai tersangka, Gubernur Papua Lukas Enembe akhirnya menjalani pemeriksaan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi di kediaman pribadinya di Koya Tengah, Distrik Muara Tami, Kota Jayapura, Kamis siang.
Rombongan KPK yang tiba di kediaman Lukas sempat ditahan oleh massa yang masih berjaga-jaga dengan membawa busur dan panah.
Pemeriksaan terhadap Lukas NMB dipimpin langsung oleh Ketua KPK Firly Bahuri.
Selain itu hadir juga tim penyidik KPK serta tim dokter IDI Pusat serta dokter KPK.
Firli Bahuri mengapresiasi Gubernur Lukas NMB yang kooperatif menjawab pertanyaan dari tim penyidik KPK.
Terkait pemeriksaan selanjutnya terhadap tersangka Lukas NMB, KPK akan menunggu hasil pemeriksaan kesehatan dari pihak tim dokter KPK dan IDI.
Sebelum menuju kediaman pribadi Gubernur Papua, rombongan KPK melakukan pertemuan tertutup dengan Kapolda Papua serta Pangdam 17 Cendrawasih di Mapolda Papua.

pertemuan berlangsung sekitar empat puluh lima menit

Andre Kirwel, Jayapura, Papua.